Kita beralih ke laporan lainnya, Susi Ferawati yang juga menjadi korban intimidasi saat Car Free Day turut mendatangi Polda Metro Jaya.
Susi melaporkan peristiwa intimidasi terhadap diri dan anaknya oleh sekelompok orang yang terekam dalam sebuah video yang tengah viral saat itu.
Susi datang ke Mapolda Metro Jaya, Jakarta Selatan, Senin sore didampingi Ketua Umum Cyber Indonesia, Muannas Al-Aidid.
Susi menyatakan memakai kaos dengan tagar dia sibuk kerja saat Car Free Day atas inisiatif sendiri.
Awalnya Susi berjalan bersama rombongan dari Monas ke Bundaran Hotel Indonesia atau Bundaran HI.
Tapi saat di perjalanan, putra Susi ingin pergi ke toilet dan usai mengantar anaknya, Susi pun terpisah dari rombongan.
Nah, saat itulah Susi tiba-tiba didatangi sekelompok orang yang berkaos dengan tagar 2019 ganti presiden.
Yang kemudian melakukan intimidasi.
Intimidasi terhadap diri dan anaknya.
Menghina secara fisik di tempat umum, ya, di depan orang banyak, ya, bahkan disorak-sorakin, bahkan anak-anak kita tuh melihat, ya, bahkan anak-anak kita melihat. Coba kalau misalkan anak-anak kalian sudah besar melihat video ini dan melihat, oh, foto bapaknya atau video bapaknya ada di sana.
Apa penilaian mereka?